Perkumpulan orang yang mengaku sebagai dukun atau paranormal.
Membentuk Persatuan Dukun Nusantara atau Perdunu Indonesia.
Di Banyuwangi, Jawa Timur pada 3 Februari 2020.
Ketua Umum Perdunu Indonesia Abdul Fattah Hasan mengatakan,
Perdunu dibentuk untuk memberi manfaat dan solusi bagi masyarakat.
Sebab selama ini membicarakan masalah perdukunan sering dianggap tabu.
Abdul Fatah mengatakan festival santet yang sempat disebut-sebut.
Bakal diadakan pada akhir bulan ini tidak akan digelar.
Rabu siang, Ketua Perdunu mengatakan telah mengganti Festival Santet.
Menjadi kegiatan pengobatan gratis bagi masyarakat.
Dengan mengedepankan protokol kesehatan.
Bahwa kami siap untuk menghapus kata santet dalam wacana.
Maupun dalam acara-acara yang akan digelar oleh Perbunuh.
Ya, sesuai yang saya sampaikan itu, kita akan mengadakan pengobatan gratis.
Tapi karena memang musim pandemi begini.
Ya kita tetap
Pakai protokol kesehatan dan juga nanti kita batasi lah.
Pesertanya sedikit lah.
Wacana festival santet membuat pemerintah daerah dan warga Banyuwangi resah.
Mereka menganggap acara tersebut memperburuk citra Banyuwangi di mata wisatawan.
Jika dilaksanakan, acara dikhawatirkan membuka luka lama.
Mengingatkan orang akan isu santet di Banyuwangi pada 19.
Yang mengakibatkan puluhan orang meninggal.
Kami sebagai warga itu kurang sepakat ya.
Karena Banyuwangi ini kan pariwisatanya sudah bagus.
Jadi kami khawatir kalau ada hal-hal yang kesannya itu negatif.
Nanti berdampak pada pariwisata kita.
Kalau kami sendiri tidak ingin hal-hal yang seperti itu muncul kembali.
Apalagi Banyuwangi ini sudah pernah memiliki trauma terhadap kasus-kasus santet.
Yang telah memakan korban.
Banyak orang.
Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Banyuwangi mengatakan,
Pihaknya belum menerima pengajuan kegiatan dari Perdunu.
Wacana festival tersebut akan dievaluasi jika mendapat tanggapan negatif dari masyarakat.
Tentu pemerintah daerah dan segenap potensi masyarakat dengan Dewan Kesenian Blambangan.
Akan mengevaluasi jika festival tersebut banyak mendapatkan sorotan.
Atau mungkin banyak mendapatkan kesan negatif.
Atau mungkin nanti tindakannya justru merugikan masyarakat.
tetapi sebaliknya jika memang terjadi kesan negatif
atau mungkin tindakannya itu merugikan masyarakat
Juga kita akan support tentu dengan segala kekuatan masyarakat dan pemerintah daerah.
Hingga saat ini Perdunu Indonesia mengatakan masih harus melakukan rapat internal.
Terkait imbauan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Banyuwangi.
Untuk tidak menggunakan istilah dukun pada organisasi mereka.